Ungkar sudah laporkan, ini juga kemungkinan akan mempengaruhi sikap Joko Widodo untuk mengungkapkan sikapnya. Sementara saat ini kita saksikan bersama Kapolda Metro Jaya M. Riawan.
Sedang melakukan pembicaraan terhadap pasukannya dan juga terhadap pasukan.
Sedang berjaga atau beristirahat di sini.
Kita coba dekati apakah kita bisa mendapatkan sepatah dua patah kata.
Dari Kapolda Metro Jaya.
Dan saya bisa gambarkan sampai saat ini inilah tempat pengamanan ring 1.
Depan istana yang tadi dijaga ketat oleh polisi.
Dan kita bersama-sama coba saksikan.
Pernyataan dari Kapolda Metro Jaya.
Pak Aryawan, boleh sedikit kita siaran langsung.
Langsung di sini, Pak. Enggak jadi satu, Mas, kalau enggak habis ini selesai.
Pak, kita di bawah, Pak. Pak Pangdam, Pak Pangdam. Izin Panglima. Di bawah. Izin. Yuk, tunggu bentar, tunggu Panglima. Tunggu Panglima bentar. Tunggu Panglima bentar. Cek, cek, cek.
Ratu, jika Anda masih mendengar suara saya, kita masih menunggu statement resmi dari Kapolda Metro Jaya.
Ya, di belakang anak buah saya dari Proton.

Dari mana tuh?
Kami ambil.
kami merundang kan gak ada apa apa
Apa-apa. Hah?
Enggak, penjaringan ada.
gak artinya digeser aja
Tapi dari utara.
Kita sudah tidak.
Coba Kapolsek Penjaringan telepon.
Tolong semuanya biar nggak bolak-balik saya bicara.
Dari Pangdam Jaya juga hadir di sini untuk mendampingi Kapolda Metro Jaya.
Yang lain aja.
Marunda kan ada.
Setidaknya kita masih bertanya-tanya tentang pengamanan yang terjadi di Jakarta sejak siang tadi hingga malam ini.
dua ssk dari
Ambil 2 SSK dari DPR.
karena ada lima belas disitu
Yang dari saya jangan.
Kalau ada yang bisa digeser.
DPR berapa orang?
DPR kami udah ada geser di sini, yang di sini. Nah. Siap.
Pak Kapolda, bisa dijelaskan situasi Jakarta pada malam hari ini, Pak?
Secara keseluruhan kami dapat laporan situasi kondusif.
Termasuk di sekitar ring 1 Istana Presiden.
Masa sudah berangsur kembali.
Hanya informasi ada yang dapat dipastikan.
Ada di DPR berapa masa.
Sudah ada di sana Wakapolda, Kasdam.
Serta para pati lainnya.
Dan pasukan kami ada 15.
Di sana. Ya. Baik.
Kita baru mendapat laporan.
Yang jelas semua titik-titik itu.
Sudah ada pasukan di sana.
Baik TNI dan Polri.
Termasuk Pam Swakarsa.
Kami akan memastikan.
Makanya sekarang akan sedang kami kontak para Kapolres.
Untuk memastikan A1-nya.
Bukan beberapa penjara.
Tidak banyak lah.
Namun kami pastikan dulu.
Pak, informasinya di Pantai Mutiara juga terjadi. Tidak ada, tidak ada.
Barusan bicara dengan Kapolseknya.
Tapi untuk yang di luar Batang, Pak?
Luar Batang tadi ada.
Ngambil di Alfamart atau Indomaret kalau nggak salah ya.
Ada. Maksudnya kondisinya juga tidak kondusif gitu, Pak, di wilayah. Enggak, kalau secara.
nah kalau keserak keserakan ya tidak kondisif dong
Ada beberapa persen saja ya.
Kita kan ada persentasenya.
Tapi insya Allah.
Kondisi dalam.
Keadaan terkendali ya. Informasi yang di Penjaringan sudah ada yang diamankan, Pak, 7 orang.
Nanti kita cek.
Nanti kita cek.
Baik, cukup. Yang di sini diamankan berapa orang, Pak? Wilayah tadi, Pak, sempat.
di wilayah tadi pak
Belum tahu pasti, yang jelas ada.
Sedang diperiksa oleh Direktur Kriminal Umum ya.
Pak Teddy, untuk di lapangan sendiri pihak TNI untuk backup pihak kepolisian seperti apa?
Tadi bersama-sama patroli.
Kayak ini berdua.
Kan backup sama.
Berapa pasukan yang diturunkan, Pak, untuk patroli Jakarta malam ini?
Untuk patroli Jakarta, pihak TNI juga turun.
Berapa pasukan, Pak?
Berapa pasukan yang turun?
Ada satu SSK.

Mungkin ada beberapa titik ya di Jakarta Barat.
Sudah. Untuk penanggung jawab dari demonstrasi ini gimana?
Apakah akan dilakukan segera penangkapan kepada mereka?
Nanti kita akan lihat perkembangan, tentunya harus diminta pertanggungjawaban.
Karena kan tadi konsepnya kan demonya demo aman, demo damai.
Tentunya kita akan melakukan.
Penanggung jawabnya siapa, Pak?
Ada beberapa ya, ya di antaranya.
Ya. Pak, benarkah dari pengunjuk rasa ada meninggal? Tidak ada. Tidak ada. Jangan.
Besar-besarkan ya.
Jadi yang besar-besar kalau nanti keterangan resmi dari kami atau dari.
Pihak Pak Pangdam.
Yang jelas jangan dibesar-besarkan.
Mari kita bangun ibu kota yang kondusif.
Kota yang damai dan kota yang aman.
Untuk status keamanan Jakarta.
gak masalah aman
Nggak masalah.
Aman, aman nggak masalah. Banyak yang khawatir keluar, terutama ke kawasan dekat-dekat Glodok sana, Pak. Ya.
Kalau khawatir pasti ada lah.
Tapi kalau keluar aman.
Anak muter ke.
Dong.

Kesepakatan ya, tadi kan sudah diterima oleh Wapres.
Isinya adalah bagaimana akan memproses hukum.
Kan sudah jelas.
Soal kapan demo ini berakhir, apakah tadi disepakati dalam pertemuan di kantor? Enggak.
Begitu sudah terima kan harusnya selesai demo ini.
Tujuannya kan hanya itu.
Menyampaikan petisi dari para tokoh-tokoh atau para pengunjuk rasa ini.
Untuk menyampaikan tentang proses hukum masalah Pak Ahok.
Tapi kan sudah dilakukan.
Kan tidak bisa serta-merta langsung main tangkap.
Tidak akan ada prosesnya.
Belum nanti saksi ahli dan sebagainya.
Itu sudah ada deal tadi.
Harusnya tadi kembali selesai itu.
Karena komitmen bersama kami dengan Pak Pangdam waktu itu selesai diterima itu kembali.
Tapi kan tidak gitu.
Maka terjadilah kayak tadi.
Itu sebetulnya masalahnya.
Untuk status keamanan Jakarta apakah ada peningkatan, Pak?
Status keamanan Jakarta pada peningkatan.
Keamanan Jakarta untuk menjadi darurat sipil atau apa sebetulnya?
Ada.
Ya sama kepentingannya ya.
Nggak usah diserem-seremkan.
Penebalan pasukan di istana juga ditambah.
Tadi cukup.
Saya cukup.
Kondisi di DPR yang
di barangkas ini sudah cukup
Ada Kasdam, ada Wakapolda sana, ada Brigjen Firly, ada Brigjen Iman.
Kemudian pasukan ada 15 SSK di sana.
Pak mau patroli skala besar nggak, Pak?
Nanti kita lihat perkembangannya.
Baru saja kita mendengar pernyataan dari Kapolda Metro Jaya dan mungkin saat ini saya tidak bisa mendengar suara Anda, Ratu.
Ada jaminan keamanan yang diberikan oleh polisi dalam hal ini dalam statement Kapolda Metro Jaya bahwa.
Beberapa tempat yang dianggap menjadi tempat sasaran saat ini sudah dalam keadaan pengamanan.
Pasukan yang dikerahkan untuk ke daerah-daerah tertentu, seperti halnya di DPR tadi yang kita bisa dengarkan bersama.
Dan juga jika tadi bisa dikatakan Jakarta saat ini dalam keadaan aman dan ini juga sudah ada jaminan dari polisi.
Sementara demikian dari depan Istana Negara, kembali ke Studio Ratu.